Good Morning masih bersama Anda. Ini untuk para orang tua beberapa hari belakangan bahkan sampai hari ini dan seminggu ke depan.
Untuk anak-anaknya mau masuk ke jenjang yang lebih tinggi ya, SD, SMP, SMA harus segera banyak strategi nih.
Karena penerimaan peserta didik baru atau PPDB tahap pertama untuk SMP dan SMA baru saja berakhir.
Dan perubahan sistem tahapan dalam PPDB membuat orang tua siswa semakin was-was.
Dan juga harus memutar strategi matang untuk memilih sekolah.
Penerimaan peserta didik baru tahap pertama jalur lokal telah ditutup Kamis sore.
Perbedaan mendasar dari penyelenggaraan PPDB sebelumnya terletak pada perubahan sistem tahapan.
Jika tahun sebelumnya tahapan dimulai dengan seleksi jalur umum dan kedua jalur lokal.
Maka untuk tahun ini urutannya ditukar.
Pada jalur lokal, peserta didik mendaftar sekolah pilihan berdasarkan zonasi sesuai domisili.
dan juga untuk jalan jalan yang berbeda

Perubahan urutan tahapan ini membuat orang tua harus pintar-pintar memilih strategi.
Kalau dari pihak sekolah tidak ada masalah, karena itu hanya suatu sistem.
Cuman orang tua mungkin harus beradu strategi.
Kalau dulu kan umum dulu strateginya.
Kalau tidak diterima di umum masih bisa masuk lokal.
Sesuai dengan lokasi masing-masing.
Nah, kalau sekarang karena lokal dulu.
Begitu lokal tidak diterima dan dia akhirnya ke umum.
Begitu umum itu gambling jadinya.
Karena kalau umum nggak diterima udah sangat sulit.
Karena tahap ketiga hanya ada jika ada pendaftar yang tidak daftar ulang.
Kebimbangan juga dirasakan Nila, orang tua dari Bunga yang akan masuk SMP.
Ia sengaja tidak mendaftarkan anaknya pada tahapan pertama jalur lokal.
Karena sekolah yang diincar anaknya berada di luar zonasi dari tempatnya tinggal.
Dengan sedikit spekulasi, ia hanya memilih sekolah anaknya pada jalur umum.
Meski ia menyadari kesempatan di jalur umum biasanya lebih sulit.
Hal tersebut karena peserta didik harus bersaing dengan seluruh calon dari wilayah Jakarta.
Sehingga membuat patokan nilai lebih tinggi.
Kalau sekarang dibalik, kalau kita udah daftar di lokal,
Kita nggak bakal bisa pilih ke SMP di luar sekolah, di luar rayon maksudnya kan wilayah.
Jadi kalau misalnya kita udah kelok dengan nilai dia udah masuk di salah satu SMP negeri di rayon kita.
Kita nggak bisa pilih ke SMP di luar yang favorit lainnya gitu kan.
Jadi sebenarnya ya spekulasi sih, maksudnya tergantung peruntungan juga sebenarnya.
Tahapan kedua jalur umum PPDB akan dilaksanakan tanggal 2 hingga 4 Juli.
Tahapan ketiga akan dilaksanakan pada 9 Juli apabila masih ada kursi kosong karena peserta terpilih mengundurkan diri.
Reza Ramadan, Jakarta.